Saya mohon maaf atas kekhilafan yang telah saya lakukan dan saya berjanji tidak akan mengulangi lagi.
Saya mohon maaf atas kekhilafan yang telah saya lakukan dan saya berjanji tidak akan mengulangi lagi. Mati. Kemarin sementara kita kenakan pasal 302 ayat 2 dengan ancaman hukumannya 9 bulan atau denda kurang lebih.
Karena ancaman hukumannya di bawah 5 tahun, jadi yang bersangkutan tidak kami lakukan penahanan, namun proses tetap berlangsung.
Dan yang bersangkutan kami kenakan wajib lapor.